Untuk mengetahui perkembangan terkini dugaan pidana dari kasus prank kekerasan rumah tangga yang dilakukan oleh Baim Wong dan Paula Verhoeven kepada polisi.
Kita akan langsung bahas dengan Kasubag Humas Polres Metro Jakarta Selatan, AKP Nurmadewi.
Selamat malam, Bu Nurmadewi.
Selamat malam, Mbak.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Yang perlu diketahui saat ini proses hukum terus berjalan meskipun mereka berdua sudah mengajukan permohonan maaf.
Sejauh ini prosesnya sampai mana, Bu?
Ya, jadi kemarin kita sudah menerima laporan polisi yang menyangkut dari kita dan juga.
Yang di Kebayoran Lama ya, Polsek Kebayoran Lama.
Oke, berarti saat ya berkasnya sudah dilimpahkan.
Selanjutnya proses hukumnya seperti apa sih, Bu?
Biasanya pemanggilankah atau kapan kira-kira nanti mereka berdua ini akan dipanggil untuk diperiksa?
Termasuk di antaranya polisi ya yang di prank begitu dalam hal ini oleh mereka berdua.
Ya, jadi nanti kita setelah menerima laporan polisi dari sahabat polisi Indonesia kemarin.
Jadi kita memeriksa saksi-saksi nanti ini yang melaporkan perkara tersebut, lanjut kemudian kita mengumpulkan barang bukti.
Siapa saja saksi-saksi yang nanti akan dipanggil, Bu Nurma?
Ya, selain dari yang melaporkan kemarin, nanti kita mencari saksi-saksi yang duduk perkara.
Kenapa ini bisa terjadi, kemudian di mana, lihat, kemudian merasakan apa yang terjadi ya.
Antara lain yang polisi di Polsek, rekan kita di Polsek Kebayoran Lama.
Oke, sejauh ini Bu Nurma, kita kan sudah lihat ya videonya sempat juga di-upload begitu di YouTube mereka.
Terlihat di sana ada polisi yang menerima laporan tersebut.
Tapi duduk perkaranya, duduk kronologi sebenarnya yang diketahui oleh Polres Metro Jakarta Selatan.
Yang terjadi di Polsek Kebayoran Lama itu seperti apa sih, Bu Nurma?
Boleh dijelaskan kondisinya atau kronologinya?
Iya, jadi saudari kita P datang kemudian menceritakan apa yang terjadi.
Alaminya. Kemudian setelah itu ya, jadi polis yang ada rekan saya yang piket menerima.
Kemudian yang beliau bercerita didengerin.
Tenang.
tidak lama setelah itu
Setelah itu saudara kita juga B.
Kemudian yang sesuai.
Dari situ setelah itu baru dijelaskan bahwa ini prank.
Namun demikian, teman saya di sana itu di Polsek Kebayoran Lama itu.
Pun tidak mengetahui bahwa itu adalah prank.
Berarti posisinya jelas bahwa polisi tidak mengetahui bahwa itu adalah prank begitu.
Jadi benar-benar tanpa skenario apa yang mereka sampaikan.
Kemudian dalam hal ini polisi menerima laporan tersebut ya.
Nah, kalau kondisinya seperti ini.
Ini kan berarti bisa dikatakan melapor.
Berarti laporan palsu begitu.
Pasal apa nih yang bisa digunakan untuk menjerat mereka?
Ya, untuk pasal.
Yang diterapkan adalah 220, Mbak, di dalam KUHP.
Ya jelas bahwa memberitahu.
Jadi itu melaporkan ya berita bohong.
Jadi yang dialami tapi tidak terjadi.
Ancaman pidana berapa tahun atau berapa bulan maksimal, Bu Nurma?
Untuk ancaman pidananya tahun 4 bulan, Mbak.
1 tahun 4 bulan.
1 tahun 4 bulan maksimal ya.
Terakhir yang ingin diketahui juga oleh publik.
Pasti mereka berdua ini akan juga dipanggil sebagai terlapor begitu.
Kapan rencananya akan dipanggil ke Polres Metro Jakarta Selatan?
Jadi kita tetap sekali lagi mengumpulkan barang bukti.
Kemudian memeriksa saksi-saksi.
Setelah itu baru kita bisa memanggil ya. Jelas.
Kita meminta keterangan.
Itu jelas, Mbak.
Baik, kita akan tunggu nanti perkembangannya.
Terima kasih banyak.
Polres Metro Jakarta Selatan.